Rumah itu Bapak beli dari sebagian besar uang tabungan Bapak.
Sebab ini rumah dinas.
Kalau masa dinas Bapak udah selesai.
Kita harus pindah ke rumah itu.
Aduh, Pak, tapi kalau nggak disiapin dananya gimana?
Kiki bisa gagal, Pak. Terus perjuangan Kiki selama ini sia-sia dong, Pak.
Kita kan sudah memperkirakan.
Biaya universitas kedokteran memang perlu banyak uang.
Ibu maunya kalian tuh sering-sering datang ke sini buat ngejenguk dia.
Aku ini sibuk ya gak bisa sering-sering datang ke sini.
gua udah datang kesana ibu deh
Kalau nggak mau ya udah.
Pendengar setia Damai FM Radio.
Apa kabarnya semua?
Kembali lagi ke acara favorit kalian.
Tapi sebelum mulai, aku mau ngasih tahu dulu nih.
Kalau Mbak Fitri Natasha lagi gak bisa siaran dulu.
Soalnya dia lagi mau fokus sama skripsinya.
Semoga skripsinya Mbak Fitri itu lancar.
Supaya dia bisa balik lagi siaran sama kita.
Dan saya, Tias Kadarsi, siap untuk membawakan acara ini.
dan sekarang saya buka untuk menelpon pertama di dua puluh satu lima puluh lima tiga ratus delapan puluh sembilan ribu empat ratus delapan puluh satu
Kalau kalian cerita di sini, cerita kalian bisa jadi.
Oh, ada yang nelpon nih.
Iya, halo, assalamualaikum.
Selamat datang di acara Suara Hati Ibu.
Dengan siapa ini?
Saya Ibu Aisyah.
Umur saya 65 tahun.
Sepertinya dari suaranya Bu Aisyah lagi kurang sehat ya?
Makanya saya nelponnya sambil tiduran.
Bu Aisyah sudah ke dokter belum?
Saya nggak ke dokter.
Tapi saya sudah minum obat.
Kalau gitu saya doain semoga Bu Aisyah cepat sehat ya.
Jadi ada cerita apa nih yang mau dibagikan sama kita semua?
Saya mau bercerita.

Saya.
Sebelum saya meninggal.
Laki-laki bernama Dwi.
Dia sudah sukses.
Jadi seorang pengusaha.
Lalu yang kedua.
dia sudah sukses
Kiki.
Seorang dokter kandungan.
Yang cukup terkenal.
Yang hidupnya biasa saja dan sederhana.
Namanya Rahman.
dia mempunyai kemampuan untuk berjalan ke tempat yang terbaik
Bersama istrinya Enggar.
Dwi dan Kiki.
Menjadi orang sukses.
Ibu sudah menjual semua perhiasan.
Kamu segera tutupi semua kerugian kamu.
Yang baru saja kena.
Ya.
Terima kasih ya, Bu.
Dwi pasti akan.
Kembalikan uang ini ke ibu.
Gak usah, Wi.
Kami sebagai orang tua.
Rela berkorban untuk anaknya.
Cuman pesan Bapak.
Jangan anggap ini hanya sebagai materi saja.
Terima kasih ya, Pak.
Dwi pamit dulu ya, Pak. Bu.
Dwi mau segera.
Melunaskan semua hutang-hutang Dwi.
Dwi berangkat ya.
Karena kami sebagai orang tua.
Rela berkorban untuk mereka.
Bapak juga ikhlas.
Semoga dengan pengorbanan kita begini.
Mereka kelak menjadi.
Anak yang berguna kepada orang tua.
Bu, ini demi masa depan Kiki, Bu.
Ibu kan punya investasi rumah tuh, Bu, yang disewa orang.
Memang ibu sama bapak punya investasi.
Kiki kan lagi butuh banyak uang, Bu.
Buat kuliah tingkat akhir kedokteran.
Rumah itu Bapak beli dari sebagian besar uang tabungan Bapak.
Sebab ini rumah dinas.
Kalau masa dinas Bapak udah selesai.
Kita harus pindah ke rumah itu.
terus perjuangan gigi selama ini sia sia dong pak
kita kan sudah memperkirakan

Perjuangan Kiki selama ini sia-sia dong, Pak.
Gimana, Pak? Kita kan sudah memperkirakan biaya universitas kedokteran memang perlu banyak uang.

makasih ya pak bu
Nanti kalau Kiki udah sukses.
gigi bakalan beliin rumah baru buat ibu sama bapak
gak usah gigi

Kami sebagai orang tua rela berkorban untuk anak-anaknya.
Kita kan nanti juga bisa ikut di rumah Kiki ya, Pak.
Ibu, bapak pokoknya tenang aja.
Makasih banyak ya, Bu.
Pak. Dwi dan Kiki akhirnya bisa menyelesaikan persoalan mereka.
Walaupun saya dan suami saya sudah tidak punya simpanan untuk hari tua.
Luar biasa sekali ya pengorbanan ibu dan suami untuk anak-anak ibu.
Iya, Nak Tias. Sebagai seorang ibu, apa pun akan dikorbankan.
Untuk anak-anaknya yang sudah dilahirkan.
Sekarang Dwi dan Kiki sudah sukses.
Hanya Rahman, anak yang ketiga yang tidak banyak meminta.
Man, jadi rumah ini tuh.
Mau diambil lagi sama perusahaan.
Soalnya ini kan cuma rumah dinas Bapak.
Jadi tinggal sama kamu aja.
Tapi kan Kak, rumah Rahman itu kecil.
Lagian kamarnya cuma ada dua.
Kenapa nggak di rumah Kak Kiki aja?
Kan lebih besar.
Aduh, kalau di rumahku kayaknya nggak bisa deh.
Lagian kan aku beli rumah itu hasil sama suami aku.
Jadi aku gak enak sama suami aku.
Nah, terus aku juga pasiennya banyak.
Kan butuh istirahat full time.
Gak bisa deh kayaknya, Man.
Iya, Man, aku juga sama.
Udahlah, kamu tenang aja ya.
Nanti aku bakal sering transfer kamu buat kebutuhan ibu.
Nanti juga aku bakalan kirimin uang ke rekening kamu ya.
Jadi tadi kita udah berembuk.
Ibu nggak apa-apa kan kalau tinggal di rumah Rahman?
Ya Bu, kalau ibu tinggal di rumahnya Rahman, kan ibu ada yang ngurusin.
Kalau tinggal sama aku, ntar gak ada yang ngurusin loh, Bu.
Rahman memang anaknya agak pendiam.
Tidak seperti kedua kakaknya.
Setelah Dwi dan Kiki sukses, suami saya meninggal.
Makasih ya, Mbak.
Ibu udah tidur?